Mas, boleh bicara sebentar?
Sebentar aja kok, Mas.
Mas, ini penting banget.
Ayo kita ke depan, Pak.
Bapak udah nunggu di depan.
Dia sendirian atau dengan siapa, Pak?
Tadi dia sama seorang laki-laki, no.
Oh, berarti Jessy ke sini.
Bukan dengan Pak Irfan.
Mungkin hanya kebetulan.
Namanya juga sama.
Jesse temannya Elsa ini.
Gak ada hubungan apa apa dengan Pak Irfan.
Cariin Jessy ya. Bilang sama anak buah kamu.
Suruh cari Jesse.
Soalnya Jessy pernah bilang sama aku.
Kalau papanya itu tinggal di Jakarta.
Kamu kan di Jakarta juga, sayang.
Kamu bantuin cari ya.
Rasanya aku harus bicara dengan Jesse.
Sekalian aku juga mau tahu.
Bagaimana sebenarnya hubungan Jesse dan Randy.
Maaf, Pak, bisa antar aku ke Jessy, Pak?
Kemarin saya sempat telepon.
Dia nyari Jesse.
Aku mau bicara langsung sama Jessy, Pak.
Jessy udah keluar, no.
Kita keluar aja.
Semoga aja dia belum pergi jauh ya.
Nanti mama pesenin makanan ya.
Papa kenapa kok duluan?
Gak apa-apa ya.
Jesse ke sini sama Irfan.
Jessy udah pergi nih.
Kalau memang Irfan dengan Jesse.
Kenapa tadi dia bilang kolega?
Apa dia nggak mau orang tahu?
Kalau dia itu bersama Jesse.
Ada apa, Pak?
Ayo kita masuk ke dalam lagi.
Padahal semuanya terkesan udah di depan mata.
Gue pikir peneror itu akan terungkap dengan gue menemui Dennis.
Tapi kenapa kayak begini ya Allah?
Kenapa harus begini terus sih?

besar aja jatuh
Kat.
Dia selingkuh.
Brengsek itu orang.
Gak usah sebut nama dia.
Aku gak mau denger lagi.
Rasanya aku gak percaya.
Sepertinya Randy bukan orang seperti itu deh.
Ini mama mau telepon peneror itu.
Tapi kamu jangan bersuara dulu ya.
Gak diangkat lagi, Pa.
Pak Noval mau bayar utangnya hari ini kan?
Saya tunggu loh, Pak.
Ibu salah sambung.
Sudah saya bilang salah sambung, Bu.
Bapak jangan macem macem kayak begini dong, Pak.
Kan Bapak yang kasih nomor telepon Bapak waktu itu sama saya.
Jangan karena Bapak belum bisa bayar hutang.
Terus bilangnya salah sambung terus.
Pak, pokoknya saya tunggu utangnya Bapak harus dibayar hari ini juga.
Tolong Bapak Noval jangan lari ya.
Saya bukan Pak Nova.
Sudah saya bilang salah sambung.
Saya tahu ini Pak Noval.
Aku udah tahu nama orang itu.
Soal peneror itu, Pak.
Dia kabur dari tahanan.
Kok seperti orang yang neror di rumahnya Al dan Andin?
Iya ya, namanya Iqbal ya, Pak dia?

Muram. Lu bagaimana?
Aja, udah kayak.
Kehabisan peluru.
Ambil peti.
Mas, boleh bicara sebentar?
Sebentar aja kok, Mas.
Mas, ini penting banget.